Kagak bisa didulin abah nih, Lan.
Di pengobatan alternatif mari.
Kita juga diajarin untuk bersabar.
Abah sama Umi sabar ya.
Bentar lagi juga pasti dipanggil.
Uber uber siapa?
Berarti babenya Laila tuh lagi di atas angin.
Udah biarin aja.
Betul Lela, justru Kardun yang kalah sama babeh kamu, Lela.
Terus itu gimana Mang Ojo?
Tolong pisahin mereka dong, Pak Haji.
Mampus lo Sabari. Wah, ada siaran langsung nih.
Siaran langsung dari Kampung Sengon.
Lu megang siapa ya?
Aneh sih pegang kardun.
Curang lu. Gue juga megang si Kardun.
Lo lihat no, si Sobari udah keteter.
Jawara preman dilawan, mampus mampus deh.
Dia kan dulu pernah nyekek kita.
Iya, biarin Sobari ada yang bales langsung sama si Kardun.
Tapi kan gitu-gitu calon mertua gue.
Eh, Kardun, lu berani pukul Sobari?
Aja. Kamu jangan.
Aduh, jangan. Si Jalu kesayangan gua.
Mahmud. Ini gara-gara lu. Ambil lihat.
Biar nyaho, cemen.
Rasain lo, dulu kan pernah aniaya kita ya. Iya.
Lagian Babe habis ngapain sih, hah?
Mukanya udah jelek, tambah hancur tau kagak?
Tuh lihat, jadi kayak ikan cupang.
Udah tahu lu pakai nanya lu.
Dasar anak kagak tahu diri.
Pelan-pelan kayak nempel ini.
Lah.
Babe jadi marah-marahin Atika sih?
Ya jelas aja gue yang.
Gara-gara si Kardun tuh ngelecehin lu.
Iya, emang bener sih, Babe.
Emang ya itu orang kagak tahu diri, kurang ajar.
Udah jelek, udah butana.
Atika juga tuh tadi abis berantem.
Ame bini-bininya si Kardun.
Makanya lo jangan deket-deket sama si Kardun, ha?
Gue nih belum puas kalau belum balas dendam sama dia, lu tahu?
Siapa juga yang deket-deketin dia?
Ntar nih kalau bini-bininya si Kardun.
Berani ngatain Atika lagi.
Be, bales aja, Be.
Ya jelas lah gue bales.
Tapi gue kagak mau sendiri.
Gue mau minta bantuan sama si Badar.
Widih, mantep tuh, Be.
Bagus. Kasih Pak Haji.
Ada perlu sama Lela, Pak Haji.
Soal penting, Pak Haji.
Iya bang, ada apa?
Bang Mali mau ngasih tahu nih.
Babe Lela babak belur digebukin sama si Kardun.
Apa kagak bisa jalan?
Tapi napasnya masih ada sih, La.
Eh, Mang, Mang.
Babe kasian banget Mang Ojo.
Mang Ojo, Mang Ojo apa ya?
Perasa Laila bener ke Bang Ujo. Cep, cep, cep.
cuk cuk cuk cuk cuk cuk
Kan beritanya teh belum benar.
Pasti bener lah Mang Ojo.
Orang kita berdua lihat sama mata kepala kita sendiri.
Udah deh.
Mancing masalah tau nggak?
Datang kemari, Pak Haji.
Ji, kita kagak memperuncing masalah, Ji.
Lu kagak lihat tuh si Lela.
Sampai mewek begini?
Lagi nyari kesempatan aja.
Pegang aja tangan sono.
Kita cuma ngasih tahu doang.
Iya, Pak Ji.
Tadinya nih kita datang kemari mau ngasih tahu.
Kalau minggu depan bakal ada bersih bersih desa.
Buat jelang Ramadan.
Pak Haji ikut berpartisipasi ya.
Ya udah, insya Allah.
Ini semua buat warga desa, Pak Haji.
Semuanya harus ikut.
Kagak pandang bulu.
Denger gak sih lo?
Ji, kagak ada basa-basinya, Ji.
Buat berdua nih lapar perut.
Oh, mau minta bubur.
Ngomong dong dari tadi.
Tapi buburnya gratis ya.
Zaman ayeuna teh nu gratis.
Nih gratis makan ini.
Udah Bang Ojo biarin.
Daripada dia pingsan ntar.
Udah begini, begini.
Pegang sono aja kenapa?
Bang Ojo udah bikinin.
Udah.
Udah saya Mang Ojo ya. Udah nggak? Babe gimana, Pak Haji, Mang Ojo?
Kenapa-napa.
Takutan banget sih.
Aduh, lama bener nih nungguin.
Sampai keriting gua.
Duduknya di sini lagi disamain sama orang orang kayak gitu.
Kita kan orang terhormat, Bah.
Disamain sama orang orang yang gitu tuh.
Kagak bisa didulin abah nih, Lan.
Di pengobatan alternatif mari.
Kita juga diajarin untuk bersabar.
Abah sama Umi sabar ya.
Bentar lagi juga pasti dipanggil.
Haji Muhyiddin, Haji Maimunah, silahkan.
Judes amat sih jawabannya.
Jangan begitu kenapa?
Gak boleh musuhan sama emak.
Mak keras kepala sih.
Ya, tapi bukan berarti lu harus ngelawan sama emak.
Ya, Bu Haji terlambat.
Tadi ada pertandingan seru.
Pertandingan apa, Mang Ojo?
Itu pertandingan antara.
Kardun sama Sobari.
Kenapa ya Allah?
Astagfirullahaladzim, Pak Haji.
Jangan-jangan Bu Haji keguguran.
Tuh kakinya ada darahnya.
Roh lu keguguran.
Apa gue gak salah denger?
Nggak tahu, Mak.
Kalau dia banyak ngeluarin darah.
Sulam gak mau kehilangan anak, Mak.
Anak Sulam gimana, Mak? Anak Sulam, Mak?
Makanya cepetan kita cari pertolongan.
Udah sabar, enggak mungkin.
Jangan Bu Haji kagak hamil kali nih.
Darah di kakinya tuh cuman head doang.
Emang emak sama keluarga ini udah ngebohongin kita semua ya.
Kehamilan Bu Haji paling rekayasa doang.
Astagfirullahaladzim lo.
Udah jelas-jelas nih, mantu gue nih hamil.
Makanya terjadi pendarahan.
Lu belum pernah hamil ya? Hah?
Sewot banget gitu sih.
Ayah ini udah punya 3 anak, Mak.
Udah punya anak kok.
Lu gak bisa ngebedain antara darah haid sama darah pendarahan? Hah?
Udah deh, Mak, jangan diladenin.
Kudu gimana, Mak?
Ntar kalau kelamaan takut terjadi kenapa-napa sama Bu Haji Rodia.
Gara-gara lu sih, gue jadi lupa deh nih.
Cepet panggil si Robi.
Suruh nyupir bawa mobil ke sana.
Masuk angin aja.
Cepetan, masih bisa nyupir, masih. Cepetan.
Cepetan. Udah cepet sana.
udah cepet sana